Nah, dengan adanya perencanaan keuangan, budget range yang kemudian lebih detail, itu akan memudahkan kita untuk disiplin secara keuangan.
Tentunya semua warga negara yang berkepentingan pun juga harus mendukung.
Dari 4,7 naik ke 5%.
Tidak membantu, tapi untuk sementara tidak diberlakukan apa itu persentase kepada beban kepada kami sebagai.
Kayak misalnya apa namanya, pengen glass skin gitu.
Penghubung yang berupaya mencairkan ketegangan antara Ibu Mega dengan Pak Jokowi?